Melaksanakan ibadah haji di Tanah Suci.
Mekah menjadi impian sebagian besar umat muslim di Indonesia.
Namun tidak ada yang tahu kapan kesempatan itu tiba.
Tak sedikit orang yang harus menunggu puluhan tahun.
Seperti yang dialami oleh calon haji tertua dari Jakarta ini.
Hari ini keluarga Siti binti Mian sedang berkumpul di rumahnya.
Di kawasan Cinere, Depok, Jawa Barat.
Kurang dari seminggu, perempuan kelahiran Jakarta 101 tahun yang lalu ini.
Akan bertolak ke Arab Saudi guna melaksanakan ibadah haji.
Di usianya yang lanjut, ia tidak menyangka masih diberi kesempatan.
Untuk melaksanakan rukun Islam kelima.
Meski tak selincah dulu, ia optimis kondisi fisiknya sekarang.
Tidak akan menjadi halangan baginya untuk beribadah.
Rencananya Siti akan berangkat bersama anak laki-lakinya, Tani.
Dan istrinya Sophia yang juga pertama kali melaksanakan ibadah haji.
Keinginan untuk memberangkatkan ibunya haji.
Telah menjadi sesuatu yang lama didambakan oleh Tani.
Terlebih ibunya adalah anak sulung yang sudah didahului oleh semua adik-adiknya.
Emang lama banget kan, abang saya udah pergi.
Dibawa sama istrinya, adanya udah.
Anaknya nih, yang paling ngotot udah berangkat.
Yang tua udah berangkat, sedangkan ibunya belum.
Batin saya ini kagak enak nih, gimana caranya ya?
Anaknya mau berangkat, kok orang tuanya belum berangkat kan gitu ya.
Dan saya kalau memang saya ada rezeki, saya berangkat.
Saya ajak gitu.
Itu cita saya.
Kalau ngomong sih saya jadi sedih gitu.
Ya alhamdulillah ini kepanggil.
Siti, Tanih, dan Sophia yang tergabung dalam kloter 16 embarkasi Jakarta.
Rencananya akan berangkat ke Madinah pada tanggal 18 Agustus mendatang.
Mereka berharap dapat melaksanakan ibadah dengan baik.
Dan pulang kembali ke tanah air dengan selamat.
Arya Dita Utama, Depok.